Saudara Ketua Umum PKB Muhaimin Iskandar menyebut kepastian soal peluang partainya bergabung ke koalisi Prabowo Gibran.
Akan terjawab setelah pelantikan presiden pada 20 Oktober nanti.
Cak Imin bilang arah politik PKB akan jelas pada bulan Oktober nanti.
Caimin menyebut komunikasi dengan Prabowo Subianto hingga saat ini masih baik.
Fokus PKB menghadiri kompetisi ataupun mengakhiri kompetisi.
Dan menitipkan 8 agenda perubahan ke presiden terpilih yakni Prabowo Subianto.
Koalisi atau tidak kan nanti kita lihat tanggal 20 Oktober.
Di situ akan terlihat koalisi yang sesungguhnya kayak apa.
Nah, ini yang penting buat PKB hari ini adalah mengakhiri proses kompetisi Pilpres.
Dan menitipkan agenda-agenda kepada presiden terpilih.